Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Kementerian Dalam Negeri menunjuk Sekda Papua sebagai pelaksana tugas harian.
Gubernur Papua yang saat ini menjadi tahanan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Usai ditangkap pada Selasa 10 Januari kemarin.
Sekda Provinsi Papua Ridwan Rumasukun ditunjuk oleh Kementerian Dalam Negeri.
Untuk menjadi pelaksana tugas harian Gubernur Papua.
Yang saat ini sedang ditahan oleh KPK.
Terkait kasus gratifikasi dan suap dana APBD Provinsi Papua.
Menurut Rituan Rumasukun, surat penunjukan dirinya sebagai PLT.
Harian Gubernur Papua sedang diambil di Kementerian Dalam Negeri.
Oleh asisten 3 Sekda Papua.
Dan tugas harian sebagai gubernur telah dilaksanakan sejak kemarin.
Menurut Ridwan, seluruh aktivitas pemerintahan tetap berjalan seperti biasanya.
Negeri. Hari ini diambil oleh Pak Asisten 3 di Ditjen Kemendagri haknya, tapi WA-nya sudah sampai dan kita sudah bisa jalan.
Sebagai surat Bapak sebagai PLH.